Usai memecahkan beragam rekor dalam karir sepak bolanya, kini kapten timnas Argentina.
Lionel Messi juga memecahkan rekor likes terbanyak dari unggahan Instagramnya.
Setelah berhasil menekuk Prancis di Piala Dunia Qatar 2022.
Kapten tim Tango ini mendapat banyak sorotan.
Foto di akun Instagramnya yang menunjukkan momen saat ia diarak dan mengangkat trofi Piala Dunia.
Memperoleh puluhan juta likes, bahkan melampaui rekor yang ada.
Hingga pagi ini jumlah likes dari postingan pesepak bola yang disebut sebagai
The Greatest of All Time ini telah mencapai lebih dari 66 juta likes.
Jumlah ini melampaui foto Messi bersama Ronaldo yang diunggah di Instagram Cristiano.
Yang memperoleh likes
Jumlah likes yang diperoleh Messi juga melebihi rekor sebelumnya.
Yakni foto sebutir telur yang diunggah pada 5 Januari 2019 lalu dengan lebih dari 57 juta likes.